Aku mendengar suara perempuan menangis sambil minta tolong.
Raden, atuh jangan usir, Raden.
Iya, Raden atuh.
Tapi benar, Paman. Aku mendengarnya.
Aduh, Raden. Heuh, eta mah jurig, Raden.
Sepertinya betul, Paman. Ada yang meminta tolong.
Aku harus mengejar pencuri kujang kembar itu.
Tapi masalah rakyatku.
Tidak bisa aku tinggalkan begitu saja.
Aku Suradipa, Kuwu Cikonda, memohon kepada kita.
Bantulah kami untuk membebaskan desa ini.
Aku akan mencoba membantu kalian semampunya.
Terima kasih, Kisanak.
Raden, kenapa tidak menunggu dulu di sini?
Barang berapa hari?
Apa Raden tidak kekerasan?
Paman, tentu aku kerasan paman di sini.
Dan juga sangat ramah, ya kan, Paman?
Sepertinya malam ini aku harus pulang juga ke Pajajaran.
Tapi kenapa malam-malam begini?
Kenapa tidak menunggu besok pagi saja?
Lebih baik aku pulang sekarang ke Pajajaran.
Agar hari pagi kami sudah sampai di Pajajaran.
Mangga, mangga.
Kita berangkat sekarang.
Apa yang dikatakan Ki Kuwu teh bener, Raden.
Sebaiknya kita teh jangan dulu pergi sekarang atuh.
Lebih baik kita teh di sini beberapa hari atuh, Raden.
Sapoe dua poe atau tilu poe Raden.
Ya sudah, Paman.
Kalau paman ingin istirahat di sini dulu tidak apa-apa.
Biar aku sendiri saja ke Pajajaran.
Dasar si Kasep ngertian pisan.
Kalau begitu aku pamit dulu.
Ki Aman, Ki Amin.
Saya permisi dulu.
Misi kita berhasil, amin.
Manehna teh bisa kacangreun.
Nyangka sugan.
Nggak ada gadis yang ngoleh seperti itu ya.
Cewek gini mah harus pakai pantun meren.
Listrik di masigit. Iya.
Aya istri yang.
Hebat pisan. Ki.
Bisa tuh, jangan takut. Biar suaranya lembut pakai batuk dulu. Betul. Nggak pakai leher.
Belinya di hari Sabtu. Betul. Kebetulan pada hari itu teh nggak ada andong, nggak ada ojek. Aduh, Terus?
Saya sendirian jalan, Ki Aman. Eta mah curhat atuh. Curhat. Ari pantun teh kudu aya isinya. Kirain teh.
Seperti itu. Udah keluar-luar nih deh. Eh, Akang. Aduh, pakai akang segala.
Jadi malu aku. Atuh jangan akang dulu atuh, Neng. Kan kita teh belum nikah. Panggil saja.
Ini mah suami saya.
Ai Raden ke mana nya? Aduh, Raden ke mana Raden? Raden cunihin.
Ini teh di leuweung, tahu nggak? Pamali.
Ternyata kamu teh penakut.
Yang penakut mah kamu ternyata teh. Oh, aya-aya wae dasar celeupeng.
Paman, aku mendengar suara perempuan menangis sambil minta tolong.
Raden atuh jangan usir, Raden.
Tapi benar, Paman.
Bunuh aku.
Eta mah jurig, Raden.
Sepertinya betul, Paman.
Ada yang meminta tolong.
Jangan bunuh aku.
Aku

Lagi-lagi anak kecil yang harus aku musnahkan.
Apa tidak ada lagi tugas yang lebih berat?
Kau berikan padaku.
Jangan jumawa dulu.
Karena aku sangat tidak suka kepada seseorang yang bermulut besar, Nyai.
Mampu menyingkirkan Raden Kian Santang.
Amuk Maruguh.
Kau meragukan kanuraganku?
Di mana Kian Santang berada?
Akan kumusnahkan di depan matamu.
Dia tidak jauh dari sini.
Raden Kian Santang sedang menuju perjalanan ke Pajajaran.
Bersama dua pendekar aneh.
Mari aku tunjukkan.
Kamu harus membuktikan kepadaku.
Kalau mulut besarmu.
Bisa menyingkirkan Raden Kian Santang dari mati.